Penumpukan penumpang terjadi di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan pada Kamis malam.
Menyebabkan penumpang terhenti memasuki stasiun dan tidak bisa menggunakan kereta.
Berdasarkan keterangan PT KAI Commuter Line di sosial media,
Pemadaman dilakukan akibat adanya perbaikan kereta bandara.
Beberapa calon penumpang kereta memilih keluar stasiun Manggarai dan beralih ke moda transportasi lain.